Ya Allah, jangan sampai terjadi seperti dulu lagi ya Allah.
Jangan ya Allah.
Udah, udah sayang.
Ini semua itu adalah takdir.
Udah lama gak usah ngomongin takdir.
Ini kesalahannya Mbak Andin.
Dia nggak bisa menepati janjinya untuk.
Mama udah bisa dihubungin belum?
Soalnya kan mama masih sakit.
Jadi mama harus perlu banyak istirahat.
Betul kata Ncus.
Kok lama banget sih?
Kasian kan mama.
Iya, kasian kan mama kan.
Mama sebenarnya sakit apa sih, Sus?
Sakitnya juga sebenarnya.
Suster kurang tahu. Nah.
Pokoknya yang suster tahu itu.
Mama harus banyak istirahat.
Dan gak boleh diganggu.
Hati aku gak enak deh.
Soalnya kan Miss Kiki udah mandi.
Jadi udah bisa dipeluk-peluk Rena kayak gini.
Aku lagi gak semangat.
Masa sih gak semangat?
Oh, dibunyiin musiknya.
Kenapa ninggalin mama sih?
Ada di dalam sini.
Keisha tenang di sana.
Karena Allah pasti akan jagain dia.
Jauh lebih baik dari kita.
Kita bisa bicara sebentar di situ. Baik.
Saya turut berbelasungkawa ya.
Terima kasih banyak.
Saya turut belasungkawa.
Yang sabar ya, Bu.
Saya turut berbelasungkawa.
Apa perlu ya?
Ngucapin bela sungkawa sama Mbak Andin.
Semua ini kan.
Karena kecerobohannya Mbak Andin.
Mbak Andin yang gak bisa jagain Keisha.
Dia harusnya tepatin janji.
Bukan malah ngecelakaan anak saya.
Ini tuh semuanya nggak harus terjadi, Mbak.
Kalaupun ini terjadi.
Ini semua karena lo.
Ini kesalahan lo, tau gak sih?
jangan sampai aku nangis
Gak salah.
Tolong. Ya Allah.
Jangan sampai terjadi seperti dulu lagi ya Allah.
Jangan ya Allah.
Ini semua itu adalah takdir.
Udah lama gak usah ngomongin takdir.
Ini kesalahannya Mbak Andin.
Dia nggak bisa menepati janjinya.
Untuk jaga anak aku, Mas.
Sa. Lihat Keisha.
Elsa. Mbak Andin gak kenapa-napa.
Tenang nak, udah tenang.
Lu jahat, Mbak.
Bukan salah Andin, Sa.
Mbak Andin yang buat aku sama Nino kehilangan Keisha.
Kalau.
udah nanggung banget lagi
Apa ini artinya?
Apa yang gue lakuin ke mobilnya Nino.
Elsa sama sekali nggak tahu.
Dia nggak curiga.
Kalau gue udah ngelakuin sesuatu.
Jadi gue harus terus tutupin semua ini.
Biar aja Andin yang terus disalahin.
Berarti gue bebas.
Gue harus melenyapkan bukti-bukti.
Kalau gua penyebabnya.
Ya, gue harus mulai dari CCTV.
Gue bisa menutup mata semua orang.
Kalau bukan gue yang bikin Keisha meninggal.
Gue orang yang bikin saat ini Keisha terkubur dalam tanah.
Daddy yang bikin kamu meninggal, nak.
Ya Allah, Keisha.
Kamu terbaring di dalam sana sendirian.
Maafin Daddy ya, sayang ya.
Mending lo pergi dari sini, Mas.
Gak ada gunanya juga lo di sini.
Lo juga gak bisa kan hidupin Keisha.
Keisha udah dikubur, udah puas kan?
Udah stop sayang.
Di sini tidak ada yang harus disalahkan.
Karena Ibu Andi sendiri.
Ini kenapa sih semua ngebelain Mbak Andin?
Jelas-jelas Keisha itu gak ada karena dia.
Mama ngerti, ini bukan salah kamu.
Tapi percuma menjelaskan ke Elsa.
Elsa sedang emosi.
Gak akan bawa hasil apa apa.
Let's go. Pergi sama mama.
Kondisinya seperti ini.
masih aja elsa menyalahkan andin